Pendengar, merupakan hal yang biasa terjadi.
Barang-barang berukuran besar lain juga nyaris tidak pernah sepi.
Gitu. Jadi kalau menurut gue, mungkin gue beberapa episode pertama gue keluarin budget.
Saya cukup bangga karena Mbah Sum sebagai sosok
Cuma Lu bisa jadi konsultan investasi gue nggak, Bang?
Ngurusin kayak kontak-kontak orang dari luar, terus habis itu promosi-promosi.
Jadi game setuju nggak setuju namanya.
Jalan Tol BUJT, Badan Usaha Jalan Tol.
Siswa yang hadir secara langsung akan melakukan absensi melalui tapping card di depan ruang kelas.
Nah, gak jarang konflik kepentingan ini dipersepsikan sebagai konflik agama antara Muslim dan Yahudi.
Tapi mereka mau bayar mahal, kenapa? Oh, gitu. Value apa yang dikasih sebenarnya?
Ini waktu momentum yang tepat untuk.
Kemudian hasil perasan tebu akan dimasak sampai kadar airnya berkurang.
Sehingga tadinya orang tidak boleh berkumpul ya Mbak Dea.
Yang ada angka-angka biasanya 30, 50 plus.
Melalui Kementerian Desa, Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi.
Jadi gue nggak cuman ngurusin pembalap perempuan, tapi gue ngurusin semuanya yang perempuan di dunia balap.
Adalah Sinopharm dan CanSino.
Baru-baru ini senam mengecilkan perut menjadi trending.
Kadang sampai mual.
Tetapi kehadirannya tetap dibutuhkan.
Jadi saya akan memperkenalkan kembali Mas Mark Anthony.
Seandainya diakses internet itu.
Dengan mempertimbangkan tadi demand yang sudah mulai cepat menguat ya dengan reopening ekonomi.
Kita ini aja kadang-kadang sok demokratis, kadang-kadang nggak jelas.
Tapi tetap secara overall berdasarkan baseline.
Sentimen orang-orang Ukraina tuh juga.
Jarak dari pintu keluar gerbang tol Sumedang
Apakah memang itu sudah dilakukan supaya jika memang terjadi
Itu ada kenaikan mobilitas penduduk di pusat perbelanjaan sampai 12%.
Jangan ditaklukkan oleh godaan.